Seorang ibu tersangka pelecehan seksual terhadap 17 anak di Jambi.
Diduga juga melakukan pemerkosaan terhadap dua korbannya.
Hal ini berdasar hasil penyelidikan Satuan Pelayanan Perempuan dan Anak Ditkrimum Polda Jambi.
Menurut Direktur Ditkrimum Polda Jambi, Kombes Andi Ananta Yudhistira,
Sebelum melakukan aksinya, tersangka berinisial YS.
Mempertontonkan puluhan video dan foto porno koleksi miliknya.
Menurut Andriananta, sejauh ini tersangka belum mengakui perbuatannya.
Namun penyidik sudah memiliki sejumlah alat bukti, di antaranya video dan foto porno.
Guna menghilangkan trauma psikis akibat perilaku tersangka.
Dari 17 korban diinapkan di Sentra Balai Rehabilitasi Sosial Anak Alia Tama Jambi.
Para korban tetap akan mendapatkan pendidikan, pelayanan nutrisi, bermain, maupun bimbingan rohani.
Sekarang di sini kita selamatkan, kita berikan pelayanan nutrisi segala macam.
Kemudian juga untuk ini keagamaannya juga akan.
Akan kita berikan juga bimbingan mental spiritual.
Belum dapat dipastikan berapa lama para korban pelecehan ini diinapkan.
Karena tergantung hasil observasi dan tingkat trauma yang dialami.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.